Dan kini telah bergabung bersama kami Bey Muhammad Hasani, Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Laut Kementerian Perhubungan.
Baik, Pak Bey, pertanyaan pertama saya ingin mengkonfirmasi apakah benar Kementerian Perhubungan memberikan izin pada Caledonian Sky untuk berlayar di Raja Ampat, Pak?
Baik, kalau dari sisi perizinan ya, itu sudah terpenuhi ya.
Baik itu yang menyangkut clearance approval for Indonesian Territory maupun pemberitahuan keagenan kapal asing bahwa untuk berlayar ke Raja Ampat ya, via Jayapura itu sudah ada perizinannya.
Apa bentuk
Perizinannya seperti apa? Apakah memang ada aturan khusus mungkin secara teknis tidak boleh kandas atau seperti apa izin yang diberikan oleh Kemenhub kepada kapal pesiar tersebut?
Oke, dari sisi perizinan kan ini untuk izin masuk ya, untuk izin masuk kapal cruiser.
Itu yang pertama itu berupa clearance approval for Indonesian territory T.
Itu yang di approve oleh Kementerian.

Political will ya. Kemudian dari Mabes.
Itu terkait dengan security clearance dan Kementerian Perhubungan.
Kaitannya dengan sailing permit ya, atau sailing schedule.
Jadi dari data tadi atau kami sebut kait tadi itu sudah termasuk untuk izin berkunjung ke Raja Ampat ya, Raja Ampat via Jayapura.
Baik, Pak Bay, apakah ini kali pertama atau sesungguhnya sudah beberapa kali Kementerian Perhubungan
Memberikan izin pada kapal pesiar yang serupa seperti Caledonian Sky untuk memasuki wilayah Raja Ampat.
Oke, untuk Caledonian Sky ini untuk yang keempat kali ya.
Untuk yang empat kalinya, dan yang terakhir itu yang kandas ya di terumbu karang yang kita permasalahkan saat ini.
Baik, Pak Bey, pada saat Anda mengeluarkan izin tadi Anda sebutkan bersama Mabes TNI.
kemudian juga kementerian perhubungan
kemudian juga kementerian perhubungan
Apakah Anda melihat misalnya spesifikasi kapal, apakah dia memungkinkan untuk kandas?
Dan bagaimana track record dari nahkoda kapal tersebut?
Ya, kita melihat spesifikasi kapalnya itu, dimensinya, termasuk juga jumlah kru, nakoda, owner.
Juga jumlah wisatawannya, termasuk juga draft dari kapal itu sendiri.
Ya itu sekitar 6 meter ya.
Dan sesungguhnya ini tidak perlu terjadi ya, atau tidak perlu kandas.
Jika si nakoda itu sendiri berlayar seperti yang sudah dilakukan tiga pelayaran sebelumnya. Ya.
Karena sesungguhnya dilihat dari peta laut itu sendiri.
Di mana yang kapal itu sendiri terjadi kandas itu sebenarnya ada terumbu karang di situ.
Jadi dari kecakapan nahoda itu sendiri sebetulnya udah.
Terlihat bahwa itu standar profesinya tidak digunakan gitu, sehingga terjadi kandas.
Pak Bey, apakah Caledonian Sky harus membayar harga tertentu untuk mendapatkan perizinan?
Dari Kementerian Perhubungan, Kementerian Luar Negeri termasuk juga Mabes TNI.
Untuk memasuki wilayah Raja Ampat?
Oh, itu tidak ada itu ya. Tidak ada ke kita untuk membayar.
Biaya ya. Kecuali ada biaya untuk pemberitahuan keagenan kapal asing ya.
Atau PKKA itu per kunjungan per pelabuhan singgah itu sekitar 500.000.
Itu resmi masuk ke pendapatan negara bukan pajak.
Oke, Rp500.000 saja yang resmi masuk ke pendapatan negara bukan pajak.
Tapi yang menyayat hati kita ternyata akhirnya karena.
Tadi Anda sebutkan nahkoda maksa masuk sehingga akhirnya rusaklah terumbu karang.
Evaluasi terakhir yang Anda dan tim lakukan karena pemerintah sedang membentuk tim.
Seperti apa evaluasi terakhir, Pak?
Ya, evaluasi terakhir ya sekarang sedang didalami ya.
Tapi kalau di sini saya hanya bisa menjelaskan tentang dari sisi perizinannya.
Tapi kalau menyangkut berapa kerugian itu ada tim yang khusus mendalami.
Tentang itu ya.
Namun ke depan ya dengan pengalaman ini tentunya jadi pelajaran untuk semua ya.
Untuk semua, termasuk juga bagi nahoda juga agar lebih berhati-hati.
Dan juga ke depan kita juga harus membuat semacam zonasi ya.
Zonasi tempat berlabuh jangkar ya.
Di mana jika ada kapal yang akan berkunjung ke.
Jadi bisa tahu.
Di mana harus.
Berlabuh jangkar dan.
Keluar masuknya ada alurnya.
Dan itu nanti mungkin ke depan.
Dan juga alur.
Keluar masuknya dan tentunya juga.
Kita harus berkoordinasi dengan.
Atau Dinas Pariwisata.
Pemda setempat karena yang lebih tahu.
Atau konservasi di bawah laut.
Itu sendiri kan mereka.
Jadi mana-mana yang.
Memang boleh dilayari.
Atau mana yang boleh kapal.
Berlabuh jangkar di situ, nanti kita.
Bisa tahu dan di samping kita.
Tentunya tanda-tanda yang.
Saat ini juga.
Sehingga perlu penandaan pada alur-alur.
Dan perairan tertentu.
Dan tentunya juga.
Di peta itu sendiri.
Sudah ada ya.
Namun itu untuk memperjelas saja.
kasat mata bisa lebih terlihat
kalau kita nanti pakai
rambu rambu yang dipasang
di sekitar perairan tersebut
pak be selain memasang zonasi

Terlihat gitu kalau kita nanti pakai rambu-rambu yang dipasang di sekitar perairan tersebut.

atau kita nanti pakai rambu rambu yang dipasang di sekitar perairan tersebut
Saya nggak tahu ada atau enggak.
Dengan adanya kerugian yang luar biasa.
Perkiraan awal sekitar 1,3 hektar.
Dari Raja Ampat itu rusak.
Kita membutuhkan ratusan tahun.
Kerugian kita sangat luar biasa.
Adalah miliar dolar Amerika.
Apakah ada opsi untuk
Ya sudah tidak boleh ada.
Kapal pesiar mana pun.
Yang melewati zona terumbu karang tersebut gitu, Pak?
Jadi nggak usah pakai zonasi zonasian gitu.
Tapi udah aja nggak boleh gitu.
Ada tidak opsi itu muncul dalam evaluasi?
Tim yang dilakukan dan mungkin Anda juga terlibat.
Bersama Kementerian Perhubungan.
Oke, itu sedang.
Dievaluasi, sedang didalami ya.
Yang dipimpin oleh.
Jadi itu juga.
Sudah dibentuk tim.
Ya tentunya nanti langkah-langkah.
Apa.
Yang akan diambil, termasuk juga apakah ada.
Pelarangan atau tidak, nanti mungkin ada.
Keputusan resmi ya, karena.
Raja Ampat ini sendiri kan sebagai salah satu.
Tinggal sekarang bagaimana pengaturannya.
Saja sebenarnya, tinggal bagaimana pengaturannya.
Tadi ya kita atur.
Kita atur tadi.
Tempat berlabuh jangkarnya.
Baik, terima kasih Bapak Mai.
Baik Muhammad Hasani, Direktur Lalu Lintas.
Angkutan Laut.
Kementerian Perhubungan telah bersama kami.
Di CNN Indonesia Business sore hari ini.